Hari ketiga pencarian korban tanah longsor di Kecamatan Cisolok, Sukabumi, Jawa Barat.
Petugas masih menghadapi sejumlah kendala.
Salah satunya sulitnya akses menuju lokasi longsor.
Jalur ini merupakan salah satunya akses menuju Desa Sirnaresmi.
Tempat terdampak longsor pada 31 Desember lalu.
Mobil ataupun kendaraan yang bisa melewatinya pun khusus.
Yaitu mobil dengan spesifikasi penggerak 4 roda dan juga motor.
Nah, jalan yang licin dan juga tanjakan yang curam membuat jalur ini sulit untuk dilalui.
Dari lokasi ini menuju Desa Sirna Resmi.
Memerlukan waktu tempuh sekitar setengah jam jika menggunakan sepeda motor.
Dan 1 jam jika mengendarai mobil.
Namun, jalan yang menanjak, sempit dan berbatu.
Membuat perjalanan menjadi tidak mudah dilakukan.
Dan ini salah satu jalur yang cukup sulit.
Di daerah ini, karena semakin ke dalam jalannya akan rusak dan menanjak.
Sehingga perlu kemampuan khusus untuk warga ataupun mengendari kendaraan.
Agar bisa sampai ke lokasi tujuan tersebut.
Terbatasnya jumlah kendaraan yang bisa digunakan untuk mencapai lokasi longsor.
Ditambah kondisi cuaca yang tidak bersahabat.
Menjadi kesulitan tersendiri bagi petugas untuk menuju lokasi longsor.
Petugas ataupun relawan harus berjalan kaki untuk mencapai lokasi.
Hambatannya seperti apa, Pak?
Curandam sempit, hanya satu bisa kendaraan akses.
Kalau berpapasan mesti harus mencari jalan untuk tempat berpapasan.
Kemudian kami sudah berkoordinasi dengan Pak Kapolres.
Dengan rekan-rekan dari pemerintah daerah Satpol PP.
Membatasi warga maupun jumlah kendaraan yang memang betul-betul dibutuhkan dari posko utama.
Hingga Rabu sore petugas telah berhasil mengevakuasi 13 korban meninggal.
Sedangkan 20 korban lain dinyatakan hilang.
Franky Wijaya, Sukabumi.